Pasti kalian itu gugup ya?
Atau malu kalau ngomong di depan orang banyak?
Iya, Ustazah. Kita takutnya pas di depan orang nih.
Terus kita lupa diketawain.
Gak mungkin lah diketawain kayak gitu.
Ustazah punya tipsnya loh.
Supaya kita nggak gugup kalau ngomong di depan banyak orang.
Kalian mau tahu nggak?
Ustazah. Serius nih, mau tahu? Mau.
Yang pertama itu.
Anggap aja mereka semua itu.
Nasi buat Pak Satam.
Udah rapi siap diantar.
Positi mau ke mana?
Mau ke tempat Pak Satam.
Mau nganterin makanan.
Yaelah Pakde, dia kan baru gajian.
Oh, pantas rajin banget.
Ya siapa tahu saya kecipratan.
Pok, boleh nggak ngomong sebentar?
Makannya rumput dong saya.
Kalau orang udah tua mau curhat ini udah ciri-cirinya.
Ya. Saya dulu tenang dong, saya belum duduk.
Apa, Pak De?
Saya itu punya masalah.
Masalah apa, Pak De?
Itu Ustadz Musa.
Eh, masa sih?
Iya, kan dulu pernah ini nginjek handphone saya.
Oh, yang dulu itu yang di dapur.
Nah, saya mau minta lagi sama Ustazah Bella gak enak.
Ya iyalah, orang punya malu kan.
Kemarin kan saya ambil tuh.
Oh, ya udah bagus dong.
Tapi kan tahu sendiri nih.
Jadi ini kan udah saya bawa ke toko nih.
Tapi biaya servisnya itu loh.
Ini kan harganya jutaan.
Masa, Pak De?
Ini mah orang handphone yang model itu ya.
Yang bisa.

Kamera servis.
Itu kan butuh biaya 400 ribu.
Ya Allah, Pakde.
Minta minjem sama orang baik.
Boleh nggak ya?
Menolong orang adalah sebuah kewajiban.
Jadi alangkah baiknya.
Kiranya positif mau bantu saya gitu loh.
Bukan saya, Pakde, saya mah kagak punya duit.
Jadi curhat-curhat.
Ya, apa lagi?
Bawa servis nih.
Pok, saya minjem duit.
Lah ini saya kasih duit.
Kalau 50.000 mah dapat beli sinyal doang ini.
Pada nyari tambahan.
Nah, ini kan saya udah.
Bayar utang ke saya.
Karena saya juga udah baik.
Ngasih duit Pakde.
Jadi kita udah nggak punya.

yaudah tadi tinggal saya cari deh tiga lima lagi
yang penting sama empok udah lunas kan
Ya udah kalau gitu.
Astagfirullahaladzim.
Gacoannya dateng.
Lah saya tungguin di pos kagak nyampe-nyampe.
Saya juga udah masakin, udah rapi.
Saya tinggal anterin ke gerbang.
Ini nasi kenapa jadi begini nih?
Tadi kan setumpuk.
Ngapa jadi habis?
Nggak ngeliat apa tuh?
Ayo teman-teman, kita ke aula yuk. Ayo.
Kalian duluan aja ya.
Afwan, kalian duluan aja.
Kalian ada bahan pidato nggak?
Kalau misalkan depan orang terus Ayu langsung lompat.
Loh, kok kalian masih di sini sih, nggak ikut teman-teman yang lain?
Kita masih mikir nih.
Kita pidato atau ceramah apa ya?
Kalian ini kenapa mesti bingung?
Ceramah alias pidato itu atau berdakwah.
Itu sama saja ngomong di depan orang.
Tapi banyak orangnya.
Nah, kan kayak pidato gitu kan.
Itu kan menyampaikan hal-hal yang baik dari Al-Quran.
Jadi kenapa harus bingung?
Iya, betul kata Butet.
Oh, Ustazah tahu.
Pasti kalian itu gugup ya?
Atau malu kalau ngomong di depan orang banyak?
Kita takutnya pas di depan orang nih.
Terus kita lupa diketawain.
Gak mungkin lah diketawain kayak gitu.
Ustazah punya tipsnya loh.
Supaya kita nggak gugup kalau ngomong di depan banyak orang.
Kalian mau tahu nggak?
Nih, yang pertama itu.
Anggap aja mereka semua itu nggak ada.
Anggap aja kalian sendirian di situ.
Sebelum kalian naik ke atas panggung.
Kalian baca dulu doa Nabi Musa.
Supaya lisan kalian dimudahkan.
Tahu nggak doanya?
Lapangkanlah untukku dadaku.
Dan mudahkanlah untukku urusanku.
Dan lepaskanlah kekakuan di lidahku.
Supaya mereka mengerti perkataanku.
Nah, itu udah pada tahu.
Jadi nanti tinggal diterapkan ya apa yang Ustazah bilang.
Sekarang kita nyusul yang lainnya yuk ke aula.
Yuk, yuk, bismillah.
Baik, anak-anak yang sudah selesai makan silakan langsung ke aula ya.
Kita berkumpul di sana.
Kenapa tuh kursi dibawa-bawa gitu?
Kamu kenapa, Said? Hah?
Ada yang nempel permen karet di celana aku.
Kerjaan siapa tuh?
Tapi tenang aja, Pak Ustadz.
apa misalnya aku bagus
Udah. Ayo.
Kalian ini berteman, bukannya ajudan.
Gak usah carbuk deh, ala cari muka.
Cari di mana?
Di kulkas. Sebelahan sama es bonbon.
Untung aja permain karetnya ditaruh di kursi.
Jadi kursinya yang kebawa.
Coba kalau taruh di atas atap genteng.
Duduk di genteng, ke bawah atapnya.
Iya kan?
Ya udah kamu ganti celana dulu aja ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kayak di sini banyak anak-anak yang nyebelin ya, Mas.
Masa ada naruh permen karet di celana aku?
Kenapa nggak nyari pesantren lain aja sih?
Yaudah mah, Assalamualaikum.
Said.
Kan kalau di Kunanta kalau ada santri baru harus kasih kado.
Nih, aku ada kado buat kamu.
siapa nih yang lempar lempar
waduh aduh berani banget bapak adek
Nah.
Itu.
Aduh. Diam, diam, diam, diam, diam, diam. Pelan, pelan, pelan.
Ya Allah, ada apa?
Hei, kalian tidak sadar.
Gak ada yang harus ditakutkan.
Tapi sepertinya aku tahu kalau yang bikin ulah ini bukan Haikal, pasti Sobri.
Eh, jangan suuzon.
Jangan suuzon dulu, Butet.
Cepet, cepet.
Cepet.
Ya, ya.
Wah!
saya lam karbun
wuad aku lihat
Eh,
di sini mau ongkok
Ayo.
Duh, buka topengnya.
Oh, kalian ya?
Eh, kalian berdua jangan langsung ngerjain aku ya.
Kalau kalian berdua emang gak suka sama aku, bilang aja.